Emosi warga tak terbendung saat salah satu pelaku pencurian kendaraan bermotor dibekuk pada Jumat siang di Kampung Bakuang, Cikarang, Jawa Barat.
Kejadian itu bermula saat pelaku berusaha mencuri sepeda motor yang diparkir di rumah warga.
Pelaku tak menyadari aksinya terpantau warga yang mencurigai gerak-geriknya.
Begitu tertangkap, pelaku langsung dihujani pukulan oleh warga hingga tak sadarkan diri.
Seperti diketahui, pelaku tak beraksi sendiri.
Namun rekan pelaku kabur saat mengetahui warga mengamuk.
Polisi yang datang ke lokasi segera mengevakuasi tersangka pelaku ke rumah sakit terdekat.
Sementara itu, kasus pencurian tersebut kini ditangani Polsek Cikarang Selatan dan Polres Metro Bekasi.
Inilah rekaman video yang memperlihatkan petugas keamanan PLTU Paiton di Kabupaten Probolinggo
Menangkap dua pemuda yang mencuri kabel di kawasan PLTU.
Keduanya berusaha mengelabui petugas dengan bersembunyi di rimbunan semak belukar.
Laporannya itu jam 4 lewat.
17 menit. Habis itu saya langsung ke sini bersama rekan saya.
Nyampe di sini ada mobil Ertiga sudah.
Pas di belakangnya ada 3 orang pelakunya itu.
Untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut, mereka dibawa ke Polsek Paiton.
Dari tangan tersangka pelaku, petugas menyita potongan kabel sepanjang 50 meter.
Masalah pencurian kabel, kabel Telkom.
Kabel Telkom yang berada di area PLTU Paiton.
Itu sudah diamankan, awal mula diamankan oleh pihak security.
Dan rekan dari Pamobvit Polres Probolinggo.
Dalam hal ini, kedua pelaku sudah kami amankan.
Para tersangka pelaku terancam hukuman 7 tahun penjara.
Karena melanggar pasal 363 KUHP tentang pencurian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.